Kita beralih ke informasi lainnya.
Berbekal uang simpanan hasil panen selama lebih dari 10 tahun.
Seorang nenek berusia 93 tahun asal Mojokerto.
Akhirnya bisa berangkat ke Tanah Suci.
Sang nenek pun mengaku sehat dan berharap ibadah hajinya lancar.
Keceriaan nampak di raut wajah Sriatin.
Nenek empat cicit warga Ketemas Dungus, Kecamatan Puri, Mojokerto.
Saat dirinya dipastikan berangkat menunaikan ibadah haji tahun ini oleh Kemenag setempat.
Ya, Sriatin kini berusia 93 tahun.
Merupakan haji tertua dari Kabupaten Mojokerto.
Untuk berangkat menunaikan ibadah haji ke Tanah Suci Mekah.
Sriatin mendaftar haji pada tahun 2012.
Melalui program Haji Lansia Kemenag Kabupaten Mojokerto.
Berbekal uang simpanan hasil panen selama lebih
Dari 10 tahun, Sriatin dapat melunasi biaya pelaksanaan ibadah haji atau BPIH.
Di usianya yang sangat lanjut,
Sriatin tidak banyak melakukan persiapan jelang keberangkatan ibadah haji.
Ia hanya berusaha menjaga kesehatan serta kebugaran fisiknya.
Dengan berolahraga ringan seperti jalan pagi dan juga membersihkan pekarangan rumah.
Sriatin rencananya akan berangkat menunaikan ibadah haji.
Tergabung dalam kloter 3.
Embarkasi Juanda Surabaya bersama anak dan juga menantunya sebagai pendamping.
Saya sebagai anak selaku pendamping daripada ibu saya.
Itu sudah saya siapkan seperti tiap pagi jalan-jalan.
Semampunya agar di sana itu bisa mengikuti rukun-rukun haji yang sempurna gitu, Pak.
Tahun ini tercatat ada 1.276 calon jemaah haji asal Kabupaten Mojokerto.
Yang akan diberangkatkan dalam 3 kloter pada 21 Agustus mendatang.